Oleh sebab itu, saya mengucapkan terima kasih kepada Pak Aguan dan kawan-kawan yang hadir pada sore hari ini.
Ini memberikan confidence, memberikan rasa percaya diri pada Nusantara.
Ucapan terima kasih Presiden Joko Widodo ini disampaikan langsung kepada sejumlah konglomerat tanah air.
Yang turut serta menanamkan investasi di ibu kota Nusantara.
Yang menarik, Presiden Joko Widodo menyebut nama Aguan.
Lantas, siapa pengusaha Aguan yang disebut oleh Jokowi?
Sebelumnya, Sugianto Kusuma alias Aguan ditunjuk untuk memimpin konsorium penanaman modal dalam negeri di IKN Nusantara.
Berdasarkan informasi dari berbagai sumber, Aguan adalah sosok di balik kesuksesan pengembang properti terbesar di Indonesia.
Yaitu Agung Sedayu Group.
ia mulai merintis agung sedayugro pada seribu sembilan ratus tujuh puluh satu
Bisnisnya pun terus berkembang dan tersebar di beberapa daerah prestisius seperti Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Selain memegang tampuk kepemimpinan Agung Sedayu Group, Aguan tercatat menjabat Wakil Komisaris Utama PT Bank Artha Graha sejak
hingga ke tahun dua ribu

Pada 2004, ia bergabung dengan Bank Interpasifik Tbk.
Lalu, setelah penggabungan PT Bank Interpasifik Tbk dan PT Bank Artha Graha Tbk, Aguang kembali dipercaya sebagai Wakil Komisaris Utama PT Bank Artha Graha Internasional Tbk.
Selain itu, Aguan ikut dalam proses pengembangan kawasan Pantai Indah Kapuk II.
Proyek ini digarap bersama perusahaan ternama lain, Salim Group.